Telah membawa lari saudari Elsa tersebut.
ada yang lagi punya masalah nisa watt
Shadaqallahul.
tidak ada berbaloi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
Bu Parti jaga di sini dan saya kembali ke ruangan ya.
Kenapa aku kepikiran lagi sama Elsa?
Apa Elsa

Ini kenapa saya dibawa ke sini?

Ini untuk yang ketiga kalinya.
bu elsa gak mau kamu
Agar ibu bisa mendinginkan.
Pikiran ibu.
Ini di luar, Bu, dingin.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
Kenapa sih semua orang tuh jahat banget sama gue?
Sayang, kamu harus kuat ya, Nak.
Ya ampun, Pak, makasih ya dibawain bajunya.
Iya, buat ganti mama ntar nggak ada baju ganti.
Nanti mama ganti baju deh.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
Alhamdulillah ya Allah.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
kamu juga bisa
Kami berdua ngucapin terima kasih sama dokter ya atas bantuannya.
Iya dok, sama-sama Ibu Bapak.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
Ya, ya. Makasih, Dok.
Alhamdulillah ya Allah.
Keadaan Nino membaik ya Pak.
Ya, alhamdulillah, Ma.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
Sini Pak Uya.
Oh, ini dia nih.
Ada yang datang.
Buka dulu, Pak Uya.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
Ya. Opa.
Yang bener. Kok Opa cuma sendirian?

Padahal aku kangen sama Oma.
Opa juga yakin Oma pasti kangen sama Rena.
Om Surya mau ketemu sama Andin sama Pak Bos ya?
Tapi belum pada pulang.
Tunggu di dalam aja.
Saya antar ke dalam.
Saya ke sini mau ketemu Rena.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
Opa boleh nggak main sama Rena?
Main apa sih?
Tapi harus tutup matanya.
Harus ditutup matanya.
Kalau gitu kita gambreng dulu.
Hompimpa alaium.
Wah, Rena menang.
Berarti kita bertiga ya.
Om Surya sama Pak Uya.
Sini, sini, sini, gemoy.
Makanan.
Uya yang menang.
Berarti Opa yang harus pakai.
Rena pasangin tutup matanya ke opa.
Biar saya pegang dulu itu kacamatanya, Om.
Cari Rena ya, Opa.
Siap ya, Opa.